Ke informasi selanjutnya, Menteri Perdagangan Muhammad Lutfi memastikan kelancaran distribusi pasokan minyak goreng di Sumatera Barat dengan mengunjungi sejumlah pasar di Kota Padang hari Jumat.
Selain soal distribusi, Mendak juga memeriksa kondisi harga komoditas tersebut.
Menteri Perdagangan Muhammad Lutfi mendengarkan berbagai keluhan dan masukan dari para pedagang di Pasaraya Padang, Jumat.
Pada kunjungan tersebut, Mendag Lutfi didampingi Dirjen Perdagangan Luar Negeri Kemendag Indrasari Wisnu.
mendak memastikan kelancaran distribusi pasokan minyak goreng di sumatera barat dengan mengunjungi sejumlah pasar di kota padang hari jumat
Distribusi minyak goreng sampai tingkat pengecer dan dijual dengan harga sesuai ketentuan.
Menurut Mendag, seharusnya minyak goreng di Sumatera Barat dalam kondisi melimpah karena pasokan lebih dari 5 juta liter.
Sementara kebutuhan hanya 2,3 juta liter.
Namun yang terjadi di pasaran tidak sesuai dengan kondisi di lapangan secara keseluruhan.
Mendak mengakui hal itu terjadi karena adanya kemacetan pada distribusi yang menyebabkan banyak pedagang dan konsumen.
Yang tidak mendapat pasokan.
Sebagaimana mestinya.
Untuk itu, Pemprov Sumbar diharapkan ikut mengawasi distributor agar masyarakat dapat merasakan ketenangan menjelang puasa dan Idul Fitri tahun ini.
Permasalahannya saya lihat di pasar tidak sesuai dengan keadaan di lapangan secara keseluruhan.
Artinya terjadi kemacetan di distribusi daripada minyak goreng tersebut.
Saya meminta kepada kepala dinas terutama.
Kepala Dinas Perdagangan Perindustrian Kota Padang untuk segera membereskan.
Saya akan telepon distributor utama, produser utama di Padang pada kesempatan pertama untuk memperbaiki jalur distribusi.
Sulitnya mendapatkan minyak goreng menjadi keluhan para pedagang. Memang.
Di Banda Olo itu biasanya satu tangki itu satu hari katanya.
Ini satu tangki dapat satu minggu.
Kami dapat.
Jatah dua gerigen.
Itu antri kami nunggu itu.
Dua jerigen itu berapa liter, Pak Haji?
Mendak Lutfi mengungkapkan pihaknya akan terus memantau kelancaran rantai distribusi minyak goreng.
Selain di Pasar Raya Padang, Mendak Lutfi juga meninjau Pasar Lubuk Buaya.
Dari hasil temuan, kondisi di pasar tidak sesuai dengan keadaan di lapangan secara keseluruhan.
Harga secara rata-rata.
Masih berada di atas harga eceran tertinggi atau HET yang telah ditentukan pemerintah.
Kemendag menyatakan bakal menindak tegas eksportir minyak goreng yang tidak menyuplai pasar dalam negeri dengan tidak menerbitkan izin ekspor.
Selain itu, jika ada penimbun minyak goreng, Kemendag akan menindak dengan tegas secara hukum.
Berdasarkan pantauan, harga beras berkisar Rp11.500 sampai Rp13.500 per kilogram.
Gula pasir Rp13.500 per kilogram.
Minyak goreng curah Rp15.000 per kilogram.
Minyak goreng premium Rp15.000 per liter.
Terigu Rp10.000 per kilogram.
Telur ayam Rp26.000 per kilogram.
Cabai merah keriting Rp38.000 per kilogram.
Cabai rawit Rp28.000 per kilogram.
Bawang merah Rp28.000 per kilogram.
Bawang putih Rp23.000 per kilogram.
Serta tempe Rp12.500 per kilogram.